Menggunakan TSL Ausmelt, smelter baru PT Timah Tbk siap tancap gas memproduksi 40.000 ton biji timah.
Smelter yang akan diresmikan Presiden Joko Widodo pada bulan Maret ini.
Merupakan yang pertama di Asia Tenggara yang menggunakan teknologi TSL Ausmelt.
Fasilitas pengolahan hasil tambang atau smelter baru PT Timah Tbk yang terletak di unit metalurgi Muntok.
Bangka Barat ini menggunakan teknologi Top Submerged Lens atau TSL Osmel.
Teknologi ini sudah digunakan oleh lima smelter lain di dunia.
Namun untuk Asia Tenggara, PT Timah Tbk merupakan perusahaan pertama yang menggunakannya.
Dengan transformasi teknologi peleburan ini, PT Timah Tbk diharapkan dapat memaksimalkan konsentrat timah kadar rendah.
Dibandingkan menggunakan peleburan konvensional yang hanya 28.000 ton per tahun.
Dengan kadar yang lebih tinggi.
Kondisi cadangan kita yang sudah mulai bergeser ke primer, kita butuh alat peleburan yang suitable, yang fleksibel untuk melebur biji kadar 40% ke atas. Itu satu. Yang kedua, dari kajian teman-teman tim, teknologi Ausmet ini lebih efisien dibanding teknologi yang lama dari sisi cost.
Tentunya dengan kompetensi saat ini dan kompetisi yang ada.
Tadi di beberapa tempat juga ada kompetitor kita yang di sebelah depan belakang.
Jadi kita mesti cari efisiensi yang salah satunya kita temukan di peleburan ini.
Kira-kira tujuan utama dua itulah.